Ya boleh aja lah, orang akrab kok, nggak ada apa-apa.
Ya mungkin di pembicaraan itu ya gimana, oke nggak, boleh nggak, ya boleh aja gitu.
Boleh apa ya tanya sama Bu Mega sama Pak Prabowo gitu kan.
Jadi nggak ada yang nggak mungkin di dinamika politik ini.
Dan ya saya berharap semuanya yang terbaik. Capres-capres yang ada hari ini semuanya itu dekat dengan kami.
Pak Mas Prabowo saya manggilnya aja Mas, Mas Anies saya manggilnya Mas, Mas Cak Imin, Cak Imin saya panggil Cak Imin, terus Mas Ganjar.
Jadi apa pun pilihannya, apa pun yang akan nanti terjadi di pesta demokrasi bulan Februari tanggal 14 itu, kita itu tetap akrab, kita saudara.
Dan saya berharap bahwa pilihan rakyat biarlah yang menentukan siapa yang nanti akan dipilih oleh rakyat.
Jadi nggak ada apa-apa, nggak duduk dibilang musuhan, duduk bareng ada apa sih gitu.
Biasa-biasa aja gitu kan.